Tiga orang dari pihak Rumah Sakit Bina Estetika Jakarta diperiksa oleh Polda Metro Jaya.
Terkait dengan kasus berita bohong penganiayaan Ratna Sarumpaet pada Kamis petang.
Dalam pemeriksaan tersebut, pihak rumah sakit menolak membuka rekam medis Ratna Sarumpaet.
Sebelum ada perintah dari pengadilan.
Tiga orang yang diperiksa sejak Kamis siang hingga petang kemarin adalah Direktur Rumah Sakit,
Seorang dokter yang menangani Ratna Sarumpaet dan perawat.
Ditemui setelah mendampingi pemeriksaan kliennya,
Kuasa hukum Rumah Sakit Bina Estetika Arisman menjelaskan pihak rumah sakit
Menolak memberikan rekam medis pasien untuk dijadikan bahan pemeriksaan.
Rekam medis baru akan dibuka jika ada perintah dari pengadilan.
Sementara itu, pihak rumah sakit juga sudah mengajukan permohonan ke pengadilan.
Guna membuka rekam medis tersebut untuk dijadikan bahan pemeriksaan.
Kepada penyidik Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya,
Pihak rumah sakit membenarkan Ratna Sarumpaet menjadi salah satu pasien.
Dan sempat dirawat inap.
Pada 21 September lalu.
Ada perintah dari pengadilan dan tadi saya diberitahu sudah ada permohonan ke pengadilan, jadi kita tunggu aja dulu. Oh, jadi surat panggilan itu belum ada ini, belum ada persetujuan dari pengadilan atau gimana? Enggak, membuka.
Mabes Polri memastikan bahwa pihaknya akan melakukan penyelidikan.
Secara menyeluruh terkait kasus kebohongan.
Yang dilakukan oleh Ratna Sarumpaet, termasuk
Pemeriksaan terhadap sejumlah saksi-saksi yang dianggap mengetahui ceritanya.
Ditemui di kantornya, Kepala Divisi Hubungan Masyarakat Mabes Polri,
Mengatakan pihaknya akan tetap melakukan penyelidikan secara menyeluruh.
Terkait kasus yang menjerat Ratna Sarumpaet.
Dalam penyelidikan kasus Ratna Sarumpaet,
Kepolisian juga akan memanggil satu persatu saksi.
Yang mengetahui cerita awal yang disampaikan oleh Ratna Sarumpaet.
Sehingga nantinya dalam kasus penyebaran berita bohong ini,
Penyidik dapat menyimpulkan.
Peranan masing-masing setiap orang.
Seperti diberitakan sebelumnya,
Ratna Sarumpaet telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus penyebaran berita bohong atau hoaks.
Dan telah dicekal untuk bepergian ke luar negeri.
Tadi malam pukul 20.30.
Ibu Ratna Sarumpaet sudah ditangkap di Bandara Soekarno-Hatta.
Karena kemarin siang sudah ada gelar perkara.
Dan dinyatakan Ibu.
sudah diberi penyelamatkan
Ratna Sarumpaet sebagai tersangka.
Kasus melanggar hukum pasal 14 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946.
Tiba-tiba dapat informasi tentang Ibu Ratna Sarumpaet akan keluar negeri.
Maka sore dibuatlah surat minta cegah tangkal.
Untuk dicegah keluar dari Indonesia.
Untuk itu dikirim ke Ditjen.
Imigrasi.